Banjir melanda sejumlah wilayah di kawasan Bekasi setelah guyuran hujan lebat pada Jumat malam.
Sejumlah wilayah perumahan terendam hingga lebih dari 1,5 meter.
Kawasan Jalan Raya Jatimekar, Kecamatan Jati Asih, Bekasi ini terendam banjir dengan arus yang cukup deras.
Tercatat beberapa perumahan warga terendam banjir, di antaranya yakni perumahan Geraha Indah, perumahan Bumi Nasio Indah,
Hingga kini sejumlah warga masih terisolir dan belum mendapatkan bantuan apa pun. Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria.
Yang terjadi di sana dan bagaimana proses evakuasi warga? Selamat sore Iqbal, betul sekali bahwa memang banjir yang berada di kawasan perumahan Bumi Nasio Indah ini cukup tinggi. Bahkan kalau Anda bisa melihat di belakang saya ini adalah gambaran seberapa tinggi sebetulnya debit air yang berada di kawasan perumahan Bumi Nasio Indah saat ini.
Kalau menurut pantauan kami ada sekitar 1,5 sampai dengan 2 meter yang juga sudah hampir bahkan menutupi rumah-rumah warga di kawasan ini.
Dan saat ini kami memang mendapatkan kesempatan untuk masuk ke dalam area perumahan bersama dengan warga yang baru saja dievakuasi.
Oleh tim dari Basarnas.
Dan di sini saya bersama dengan salah seorang dari korban banjir yang juga saat ini sudah dievakuasi dengan Ibu Nila. Halo, Ibu.
Ibu bisa mungkin diceritakan sebetulnya banjir ini sudah berapa lama, Bu?
Dari kemarin sebenarnya banjirnya, cuman kemarin kan nggak masuk rumah.
Nah, karena hujan terus tadi malam dan kemarin jadinya.
Sampai tadi pagi akhirnya sampai segini tingginya, sampai hampir 2 meter di luar rumah.
Rencana akan mengungsi ke mana, Ibu?
Ke rumah mama saya.
Terima kasih, Bu, sehat-sehat ya, Bu ya.
Nah, saat ini Iqbal, kalau boleh saya ceritakan proses evakuasi sudah sampai di penghujung dari perumahan Bumi Nasio Indah.
Dan ini kami sudah disambut oleh tim relawan dan juga tim Basarnas yang bekerja.
Sejak tadi pagi untuk melakukan evakuasi terhadap para warga.
Di sini saya juga melihat ada dapur umum memang yang sudah disediakan dan kemudian ada juga poliklinik yang tadi didatangkan dari Puskesmas Jatiasih untuk memeriksa para korban dan juga pengungsi yang kemudian terindikasi ada beberapa sakit yang ada.
Dan saat ini proses adalah mulai.
Penurunan daripada para pengungsi itu sendiri.
Iqbal, saya ingin ceritakan kepada Anda untuk melihat bagaimana situasi di sekitar sini. Memang kalau Anda melihat di jauh di belakang saya, arus sudah memang tidak setinggi tadi pagi ketika kami datang, tetapi arus masih juga begitu deras.
Dan ini membuat kesulitan para warga untuk bisa menjangkau lokasi dengan menggunakan berjalan kaki.
Mereka harus menyusuri titian tali yang memang sudah dibuat oleh para relawan di sini untuk membantu para warga.
Setidaknya tidak hanya perumahan Bumi Nasio Indah saja, tetapi saya juga melihat di sebelah sana ada dua perumahan lain yang juga terendam banjir.
Untuk yang dibutuhkan oleh para warga saat ini memang adalah makanan dan kemudian juga obat-obatan, mengingat situasi pandemi yang seperti saat ini dan mereka juga harus menghadapi situasi banjir yang
Hingga saat ini masih merendam rumah mereka.
Sementara kembali kepada Anda, Iqbal.
Maria, bisa Anda sebutkan kalau tadi proses evakuasi masih terus berlangsung, ini artinya bahwa masih ada warga yang tetap bertahan di rumah.
Dan apa yang sudah dilakukan oleh mungkin saja ada pemerintah daerah yang sudah melakukan ada pemompaan ataupun hal lainnya yang membuat banjir semakin berkurang begitu.
Ataukah justru dibiarkan begitu saja mengingat memang kondisi hujan yang terus terjadi?
Iqbal, saya tidak bisa mendengarkan pertanyaan Anda dengan baik, tetapi yang bisa kami sampaikan dari tempat ini memang betul bahwa masih banyak warga yang memilih untuk tetap tinggal di rumah-rumah mereka.
Khususnya bagi para warga yang memang memiliki lantai dua rumah mereka. Dan tadi kami juga sempat ikut serta bagaimana Basarnas mengantarkan logistik kepada para korban ataupun pengungsi dari banjir ini.
Yang masih.
memilih untuk tetap tinggal di lantai 2 rumah mereka.
Baik, Maria Sarjana melaporkan langsung dari kawasan Bekasi, Jawa Barat. Terima kasih atas laporannya.